Belum adanya kepastian soal pencabutan izin operasional pesantren Majma'al Bahrain Shiddiqiyyah.
Ploso, Jombang, Jawa Timur, membuat nasib ribuan santri tak menentu.
Saat ini seluruh siswa dan santri sedang libur Hari Raya Idul Adha hingga tanggal 14 Juli mendatang.
Mereka berharap pencabutan tidak benar-benar dilakukan.
Kepala Madrasah Bustanul Ula Nurhadi mengatakan surat pencabutan dari Kementerian Agama hingga saat ini belum diterima pesantren.
Namun jika benar izin dicabut, ia mempertanyakan nasib ribuan santri.
Kepala madrasah ini berharap agar Kemenag mengkaji ulang keputusannya.
Demi kelangsungan proses belajar anak didik di lingkungan pesantren Siddiqiyah.
Memindahkan santri ke pesantren lain menurut Nur Hadi bukan hal mudah dan perlu proses panjang.
Masalah pindah santri misalkan sampai ada yang mau pindah, kami serahkan ke wali murid, Pak.
Terserah wali murid mau pindah ke mana kalau ada yang mau pindah.
Dalam perencanaan sampai saat ini kami juga belum menerima surat keputusan tersebut.
Sebisa mungkin barangkali bisa dikaji ulang, mengingat kaitan dengan murid-murid yang banyak di sini di pesantren kami.